Dan selain itu juga perlu saya sampaikan pula untuk melihat kembali ke belakang bahwa memang Maria ini sudah menjadi buronan pemerintah Indonesia 17 tahun lamanya.
Namun begitu, beruntungnya kemarin Yasona Lauli secara khusus menginformasikan bahwa untuk saat ini bahwa Maria akhirnya bisa berada di tangan pemerintah Indonesia dan akan dilakukan persidangan nantinya cepat ataupun lambat.
Maria Pauline Lumowa ini merupakan salah satu tersangka pelaku pembobolan kas Bank BNI cabang Kebayoran Baru lewat LC fiktif atau Letter of Credit, di mana.
maria pauline lumo ini merupakan salah satu tersangka pelaku pembobolan kas bank belakang
maria pauline lumo ini merupakan salah satu tersangka pelaku pembobolan kas bank belakang

Seperti kita ketahui bahwa social distancing itu sangat penting di sini demi mendapatkan informasi terkini terkait dengan Maria Lumowa. Ternyata social distancing justru diabaikan oleh orang-orang yang ada di sana.

Terlebih dahulu seperti yang tadi sudah dilakukan oleh Menteri.